Kita langsung tergabung bersama rekan kami, ada produser lapangan CNN Indonesia, Sri Hartono yang tengah berada di titik pengungsian kawasan Serengan, Kota Surakarta.
Sepertinya banjir masih cukup menjadi perhatian warga ya, air masih menggenangi di ruas jalan di tempat Anda melaporkan.
Bisa Anda informasikan ke publik bagaimana penanganan hingga kini, Tono?
Ya betul ya Heranov, jadi hingga sore ini ternyata banjir juga belum surut.
Tepat di belakang saya adalah lokasi penampungan, salah satu lokasi pengungsian yaitu Joyotakan.
Saat ini sudah menampung sekitar pengungsi yang rumahnya kebanjiran.
Namun angka ini bertambah karena mengingat semakin sore, apalagi saat ini juga sudah mulai.
Sehingga warga takut untuk kembali.
Pulang. Sementara itu tim dari termasuk dari BPBD dan Pemkot Solo, TNI Polri.
Bahu membahu akan evakuasi terhadap warga yang rumah.
Memastikan bahwa kondisi keamanan ataupun barang-barangnya akan dijamin oleh pihak dari aparat.
Mereka minta untuk pergi ke tempat pengungsian yang lebih.
Jika nanti sewaktu-waktu terjadi bulan Heranov.
Hingga sore ini apakah Anda menghimpun data ada korban yang terdampak banjir harus dilarikan ke rumah sakit atau tengah kritis hingga saat ini?
Sementara ini tidak ada korban jiwa dalam banjir ini.
Namun di pihak Pemkot maupun dari relawan dan tim BPBD telah menyiagakan jumlah mobil ambulans di lokasi yang menjadi titik pengungsian.
Dan di samping itu petugas dari medis juga.
Menyiapkan beberapa obatan termasuk obat untuk kulit maupun untuk yang biasa untuk manula yang selama ini kadang ketika kena hujan atau kena mereka mudah untuk sakit.
Dan saat ini mereka memang saat ini membutuhkan selimut ataupun yang utama adalah lengkapan untuk balita, masuk popok, kemudian makanan untuk balita.
Di samping itu juga tempat untuk beristirahat.
Masih hujan dan malam cukup dingin, Herano.
Ya, pasca pengecekan dari Wali Kota Solo, Gibran ke titik pengungsian.
Apa dampak bagi korban di sana? Apakah sudah merasa berkontribusi bagi mereka terkena dampak banjir ini?
Atau apa langkah-langkah selanjutnya ya tempuh wali kota terhadap banjir ini, Solo?
ya betul sekali jadi setelah wali kota solo gibran tadi mengecek beberapa lokasi di titik pengusian
Kemudian ada obat-obatan, kemudian siap jaga medis dan mobil ambulan yang.
Jam non-stop jaga di lokasi titik pengungsian. Iya, kalau kita ikuti perkembangannya ya, Tono, di lini masa ada komentar dari Wakil.
Rakyat atau anggota DPRD di Solo yang menyatakan perlu mengkritisi dari kerja BPBD.
Sejauh ini, bagaimana fungsi BPBD untuk menyelamatkan para
Korban banjir ini sejauh ini, Tono? Jadi mungkin kalau penyelamatan para korban sejauh ini selama yang pantau memang masih memungkinkan atau dalam jalur.
Jadi kejadian banjir yang di Solo memang mata karena aliran sumbat atau dampak dari kota Solo sendiri.
Drainase, namun ini pengaruh dari beberapa kabupaten sekitar.
Salah satunya yang ini memang ada waduk saat kemarin.
Pintu dibuka mengakibatkan seluruh sungai.